Saat itu pun kami sedang gembira.
Karena kami telah bertemu dengan orang tua kami yang hilang dari rumah.
Mama udah banyak cerita di mobil tadi sama Mama.
Kata Mama, Pak Maman bantu dia.
Nginep di rumah Pak Maman.
Kami sangat berterima kasih sama Pak Mamat.
Tentang biaya rumah sakit, jangan dipikirkan.
Semuanya kami yang tanggung. Alhamdulillahirabbil alamin.
Jangan, jangan.
Ini orang baik. Ah, bohong.
Bubar, bubar, bubar, ada apa nih?
Stop, stop, stop, stop. Ada apa ini? Ada apa ini?
Bubar semua, bubar.
Jangan main hakim.
jangan jangan jangan
Kenapa mereka mukuli Bapak?
Biar saya bantu, Pak ya.
Mak, biar saya bantu ya.
Sudah, Pak, sudah, Pak.
Bapak tinggalnya di mana, Pak? Biar saya antar pulang ya, Pak ya.
Nggak usah, Pak, nggak usah.
Rumahnya saya deket, Pak.
Gimana kuat sendiri?
Sampai kejadian.
Turunkan Mama di sini.
Kenapa mau turun di sini?
Kami ini udah cemas.
Nyari mama semalaman.
Mas Sofian aja nggak kerja tuh.
Laki-laki itu telah.
Mama dikasih makan.
Nginep di rumahnya.
Kita balik aja dulu ke sana.
Kok udah nggak ada orangnya?
Mama tahu rumahnya, Ma?
Mama nggak tahu.
Dia orang baik.
Kita cari saja sambil jalan ya.
Aku kenal dengan orang ini.
Dia penjual bunga yang baik.
Ya, ya, bawa dia.
Dia orangnya baik.
Aduh, apa dia tinggal sendiri di sini, Pak?
Tadi anaknya sakit keras.
Sama warga sudah dibawa ke rumah sakit.
Mungkin bapak ini memang nggak tahu kalau anaknya dibawa ke rumah sakit, Bu.
Dia orang baik, Bu.
Dia suka menolong orang.
Udah, ayo kita bawa dia ke rumah sakit.
Apa-apa.
Di mana, Bu?
aku di mana bu
Papa sekarang ada di rumah sakit.
Bapak dan ibu ini yang membawa Bapak ke sini.
Ibu yang beli bunga di tempat saya ini ya, Bu.
Iya, Pak Maman.
Saya langganan pembeli bunga Pak Maman.
Maaf, Pak Maman.
Sebenarnya kami melihat saat Pak Maman mengalami musibah.
Kami tidak mengerti masalahnya apa.
Saat itu pun kami sedang gembira karena kami telah bertemu dengan orang tua kami yang hilang dari rumah.
Mama udah banyak cerita di mobil tadi sama Mama.
Kata Mama, Pak Maman bantu dia.
Nginep di rumah Pak Maman.
Kami sangat berterima kasih sama Pak Mamat.
Tentang biaya rumah sakit, jangan dipikirkan.
Semuanya kami yang tanggung.
Saya di mana, Bu?
Asa ada di rumah sakit ini juga, Pak.
Sekarang dia dirawat di ruang anak-anak.
Kena penyakit paru-paru basah, Pak.
Jangan cemas, Pak Maman.
Begini Pak Maman.
Kami punya perusahaan yang bergerak di bidang tanaman hias.
Khususnya bunga anggrek.
Kami ingin mengangkat Pak Maman jadi pimpinan di perusahaan kami.
Iya, Pak Maman.
Pak Maman bantu kami ya.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Kasih, Bu.
Setiap aku sujud.
Pengorbananmu.

Hanya pada.
Ku
ya segar ya
Malam.
Matiku.
Hamba insan.
Asa yang tak.
Dosa.
Ini juga bagus, Pak. Buat
Disiram.
Biar segar ya.
Ya Allah.
Ya Tuhan.
ya allah yang kuanggu
Bimbing.
Warna.
Ini.